Konvensi dan pameran Migas Indonesia Petroleum Association atau IPA yang ke-41 resmi dibuka.
Target kali ini menggairahkan investasi di sektor hulu agar lebih atraktif.
Melalui aturan fiskal yang lebih kompetitif dan reformasi birokrasi.
Menteri ESDM Ignatius Jonan menekankan dua hal kepada pelaku usaha migas.
Pertama, pentingnya deregulasi, yakni mengurangi jumlah perizinan serta reformasi birokrasi.
Untuk mendorong kemudahan proses bisnis di sektor hulu migas.
Kedua, pemerintah berjanji akan menyelesaikan amandemen Peraturan Pemerintah Nomor 79 Tahun 2009.
Perusahaan migas didorong menjadi lebih kompetitif dan efisien.
Untuk menghadapi lambatnya bisnis migas dalam 3 tahun terakhir akibat jatuhnya harga minyak dunia.
Dan untuk mengetahui jalannya konvensi dan pameran IPA ini,
Kita sudah bergabung dengan Desi Aritonang di Jakarta Convention Center.
Selamat sore Desi, ada terobosan baru apa di IPA kali ini?
Kalau menurut Jonan, birokrasi dan perizinan menjadi salah satu tantangan penghambat investasi.
Nah, apakah ada yang baru dalam acara kali ini?
IPA ke-41 ini yang seperti sudah Olive bilang tadi.
Kita tahu selama 3 tahun terakhir dan juga penyelenggaraan IPA sebelumnya.
Masih tetap diwarnai oleh rendahnya harga minyak dunia serta pelambatan investasi.
Dan kita tahu di tahun 2016 investasi di sektor migas di Indonesia.
Hanya mencetak sekitar 11 miliar dolar Amerika.
Di mana di tahun 2015-nya 14 miliar dolar Amerika atau turun sekitar 3 miliar dolar Amerika.
Dan 2017 diharapkan bisa lebih bergairah lagi.
Investasi bisa naik di 13 miliar US dollar.
Hal itu, Olive, memang disebabkan oleh rendahnya harga minyak dunia.
Di mana untuk di tahun 2017 saja.
Harga minyak diprediksi tidak akan melebihi kisaran 50 sampai 55 barrel oil per US dollar.
Di mana pasokan memang berlebih dan kita tahu OPEC meskipun sudah memangkas produksinya.

dan untuk bahasan dikali kali
Memang banyak yang perlu dilakukan oleh pemerintah khususnya.
Untuk bisa lebih menggairahkan sektor hulu migas khususnya di investasi dan untuk eksplorasi lebih lanjut lagi.
Kita tahu ada semacam pemangkasan perizinan yang perlu dilakukan pemerintah.
Seperti yang sudah dimintakan oleh para pelaku industri migas.
Kemudian ada juga reformasi birokrasi maksud kami yang diperlukan.
Tak hanya itu, di sistem regulasi juga ada dua regulasi yang memang
Diharapkan akan mendorong lagi gairah investasi.
Di mana yang pertama Permen 26 tahun 2017.
Yaitu mekanisme pengembalian biaya investasi pada kegiatan hulu.
Memang sudah prosesnya berjalan.
Namun masih ada satu regulasi lagi yang masih mandek.
Di mana amandemen dari peraturan pemerintah tahun nomor 79 tahun 2010.
Yang saat ini masih menemui jalan buntu.
Draftnya memang sebentar lagi akan masuk ke tangan Presiden.
Kemudian diharapkan setelah Lebaran nanti atau akhir Juni.
Draft atau amandemen ini akan bisa segera berproses di legislatif atau DPR.
Dan tadi juga kami mencermati adanya mekanisme growth split.
Yang kita tahu memang biaya, maksud kami kontrak bagi hasil ini sudah diterapkan sejak 16 Januari 2000.
Namun sampai saat ini masih banyak pelaku usaha industri hulu dan migas.
Yang masih berkeberatan atas skema bagi hasil.
Karena memang banyak ketentuan teknis seperti perhitungan split yang mereka keluhkan.
Sehingga meskipun sudah dijalankan pada mulai 16 Januari 2017.
Namun pelaku usaha masih merasa berkeberatan.
Kecuali Pertamina yang sudah menerapkannya di blok PHE ONWJ.
Dan di sinilah peran IPA, Asosiasi dari Industri Migas.
Bisa sama-sama bersama dengan pemerintah untuk bicara lebih lanjut lagi, lebih.
Intensif lagi tentang apa yang perlu diberikan, apa yang perlu dipropos untuk bisa menghasilkan kesepakatan yang lebih baik.
Win-win solution baik antara pelaku usaha maupun dengan pemerintah dengan adanya mekanisme growth split ini.
Jadi Desi, memang di tengah masih bergejolaknya harga minyak dunia yang sebenarnya cenderung tertekan begitu ya.
Pemerintah mengadakan dan juga mengeluarkan poin-poin untuk lebih re-attract para investor asing ini.
Kalau menurut Anda yang ada di
Konvensi dan pameran ini siapa saja nih ya pemain-pemain yang paling menonjol?
Tadi ada saya lihat ada Schlumberger, ada Chevron, Total.
Mungkin ada pemain baru lagi nggak yang masuk dan menunjukkan minatnya untuk berinvestasi di Indonesia di industri migas kita?
Ya, pemain-pemain lama memang di industri hulu migas yang besar-besar memang setiap tahunnya rutin mengikuti konvensi dan pameran di IPA ini.
Seperti kita tahu tadi ada Pertamina, Chevron, ExxonMobil.
Kemudian ada juga Medco, kemudian ada SKK Migas juga yang ikut andil dalam pameran ini.
Pemain-pemain baru memang cukup hampir tidak ada kalau menurut pantauan kami.
Karena memang dari tahun ke tahun penyelenggaraan IPS selama 3 tahun terakhir ini jumlah pesertanya turun.
Kalau di tahun 2015 ada sekitar 119, di tahun 2016 kemudian turun.
Dan di tahun 2017 ini jumlah peserta yang ikut pameran memang turun.
Pelambatan ekonomi dan juga akibat rendahnya harga minyak dunia ini memang mempengaruhi dari usaha pelaku industri migas di tahun 2017.
Sehingga bisa dipahami bahwa mereka melakukan efisiensi juga agar lebih kompetitif di ke depannya.
Namun Olive, yang perlu kami sampaikan pada penyelenggaraan kali ini ada 6 kesepakatan kontrak jual beli gas bumi yang bisa ditandatangani.
Di mana 6 kesepakatan ini adalah bisa memberikan potensi penerimaan negara sekitar 5 miliar.
Dolar Amerika atau sekitar 65 triliun selama masa kontraknya.
Di mana empat kontrak yang ditandatangani itu merupakan kontrak yang baru dan sisanya adalah dua kontrak yang sudah diamandemen dari kontrak yang sudah ada.
Jangka waktunya memang bervariasi sejak dari tahun 2017 sampai 2020, kemudian ada yang sampai 2023 sampai 2030.
Dan beberapa yang boleh kami sampaikan di sini adalah di mana kesepakatan jual beli gas bumi oleh Tangguh PSC.
Kepada PT PLN, kemudian ConocoPhillips kepada PGN, kemudian EMP Bentoel Limited kepada PT Pertamina.
IMP Bentu Limited kepada perusahaan daerah Tuah Sekata, Petrogas Basin kepada Melamoy Olom Wobok.
Dan PetroChina International Jabung Limited kepada Gemilang Jabung Energi.
Dan Kepala SKK Migas berharap adanya kontrak jual beli gas bumi ini bisa memberikan kontribusi atau bisa sepenuhnya digunakan kepada kebutuhan domestik.
Khususnya di sektor kelistrikan.
Kemudian gas rumah tangga, serta industri lainnya. Olive.
Kita harapkan dari 6 kontrak yang sudah diteken ini nanti bakal ada banyak kontrak-kontrak lainnya untuk lebih menambah geliat bisnis migas kita ke depannya.
Terima kasih Desi Aritonang atas laporannya langsung dari JCC Jakarta.